Puluhan pelukis dari berbagai daerah di Indonesia.
Selasa pagi secara massal melukis kapal perang.
Di Dermaga Niaga PT PAL Indonesia Surabaya.
Selain memperkenalkan produksi kapal dalam negeri,
Kegiatan ini juga menjadi ajang berburu tempat baru.
Nah, bagaimana keseruannya? Berikut liputannya.
Tak kurang dari 70 seniman lukis dari berbagai daerah di Indonesia.
Selasa pagi melukis kapal perang secara massal.
Di Dermaga Niaga PT PAL Indonesia Surabaya.
Dua kapal perang yang menjadi obyek lukisan mereka.
Adalah kapal perusak kawal rudal dan kapal angkut pasukan.
Mereka melukis mulai dari proses pembuatan kapal.
Hingga aktivitas para pekerja kapal.
Hasil lukisan para seniman ini macam-macam.
Seperti yang ditampilkan pelukis asal Nganjuk.
Dengan gaya lukis aliran impresionis.
Ia dapat menciptakan lukisan dengan sudut visual unik.
Menggunakan pisau palet.
Maesto, serta sapuan tinta.
Joko mampu membuat lukisannya menghasilkan kesan-kesan pencahayaan yang kuat.
Ya, jelas kita ditantang dengan kecepatan.
Makanya yang saya katakan tadi, kita belajar cerdas.
Untuk mengemas objek yang ada di depan kita menjadi sebuah lukisan.
Itu kan bukan juga hal yang mudah.
Tak hanya pelukis dewasa, pelukis anak-anak juga turut.
Serta mengikuti kegiatan lukis kapal perang.
Selain mendapat obyek baru,
Ini memperkenalkan industri strategis perkapalan.
Buatan dalam negeri kepada seluruh masyarakat.